Kamila. Karena mulai malam ini dia akan tinggal bersama kita. Fadil?
terus tas ini kamu bawa kemana
Tanggung jawab kan? Iya, Tante.
Ya, ini semua cuma kesalahpahaman doang kok, Mila.
Lagian ini juga salah aku.
Memang ini berat buat kamu.
Pasti kamu akan mendapat pekerjaan lagi yang lebih layak ya.
Maksud kedatangan Tante ke sini.
Mama jangan ngomong.
Sekarang emang waktunya nggak tepat.
Ya nggak usah ya, Pa.
Ada apa, Tante?
Nak Fadil, Nak Fadil mau kan menemani Kamila KUA hari ini?
Nak Fadil mau kan menikahi anak saya?
Kebetulan hari ini penghulunya bisa.
Ma, udah ya, Ma.
Kamila, lihat perut kamu sudah semakin besar.
Mama gak tega melihat kamu, Nak.
Nggak keberatan kan?
Dengan kemauan.
Bisa ngasih KTP aja. Tapi.
Saya janji secepatnya saya akan penuhi semua berkas yang
Ada apa, Pak?
Kalau boleh saya tahu, Mbak ini lagi hamil ya?
Sudah berapa bulan?
Mas, saya tidak bisa menikahkan kalian.
Kenapa bisa gitu, Pak?
Karena menurut syariat Islam,
Wanita yang sedang hamil itu dilarang menikah.
Sampai bayi yang di dalam kandungannya itu lahir.
Maaf, Bu. Saya tetap tidak bisa melakukannya. Saya tidak bisa melakukan hal yang ditentang oleh agama.
Iya, tapi kan ini cuma syarat aja, Pak.
Tetap tidak bisa, Bu.
Kita pulang aja yuk.
Mama tidak akan pulang, Mila.
Sebelum ada penghulu yang mau menikahkan kamu.
Tapi Ma.
Mama tidak akan pulang, Mila.
Masa bayi kamu lahir tanpa ada seorang ayah?
Oh begitu ya.
Baiklah kalau begitu.
Ada apa, Pak?
Kenapa Fadil, Pak?
Dia tidak bisa mendapatkan penghulu.
Yang mau menikahkan dia dengan Kamila.
Karena menikahkan wanita yang sedang hamil.
Itu haram hukumnya.
Apalagi kehamilan Kamila sudah mulai terlihat.
Tuh, benar kan apa kata Mama?
Pasti nggak pernah mau dengerin omongan Mama.
Ngapain maksa Fadil menikah sama Kamila?
Papa lihat sendiri kan mereka nggak bisa menikah.
Karena Mama sebagai ibunya tidak merestui pernikahan mereka.
Papa ngerti kan?
Restu orang tua juga restu Allah, Pa.
Jadi selama Mama tidak pernah menyetujui hubungan mereka.
Mereka nggak akan pernah bisa menikah.
Sedih terus. Mila nggak.
Apa-apa kok.
Bagaimana dengan anak kamu nanti?
Ini semua gara-gara kamu, Fadil.
Gara-gara kamu telah bertanggung jawab.
Sehingga kehamilan Kamila sudah semakin besar.
Coba aja kalau dari awal kamu bertanggung jawab.
Nggak akan kayak begini kan?
Mama, ini bukan kesalahannya Kak Fadil.
Mama kamu benar.
Kalau saja Fadil tidak terlambat untuk bertindak.
Tentu masalahnya tidak akan seruwet seperti sekarang ini.
Om nggak boleh bicara seperti itu.
Tapi itu bukan alasan.
Karena Om tidak akan diam begitu saja.
Kalau kalian tidak bisa menikah sekarang.
Mari kita bersama-sama menunggu.
Sampai anak yang dikandung Kamila itu lahir.
Dan setelah anak itu lahir,
Kalian segera menikah.
Kamu segera bereskan barang-barang kamu sekarang.
Kamu akan tinggal bersama kami.
Di rumah sakit.
Dan kamu Fadil, kamu ikut Papa pulang sekarang.
Dan sampai anak itu lahir.
Kamila akan menjadi tanggung jawab kamu sepenuhnya.
Dan setelah anak itu lahir,
Kalian segera menikah.
Bagaimana, Bu Farah?
Apa Ibu setuju dengan usul saya?
Saya sangat setuju sekali, Pak Tama.
Terima kasih ya, Pak Tama.
Enggak, Om.
Mila nggak bisa pergi.
Kamila, kamu harus pergi, nak.
Tapi Mila nggak mau ninggalin Mama dan Mila nggak mau. Mama nggak apa-apa kok.
Kamu tidak perlu mengkhawatirkan Mama.
Mama udah sehat.
Kalau kamu sayang sama mama.
Kamu turutin keinginan Mama ya.
Nanti Mama akan sering-sering menjenguk.
Kamu. Ya kan, Pak Tama?
Ibu bisa datang kapan saja.
Biar Papa yang ngatur. Kamila.
Kamu bisa siap-siap sekarang.
Kita beresin pakaian kamu yuk.
Mama pasti akan jenguk kamu terus. Mama.
Kalau gitu, Kamila pamit ya.
Bu Ais, Mama.
Kepala Mama pusing.
Pusing mikirin ulah kalian semua.
Udahlah, Mama mau tidur.
Jangan ganggu Mama ya, Ana.
Mama baik-baik aja kan?
Ngapain kamu datang ke sini, Fadil?
Berita apa lagi yang kamu bawa untuk menyakiti hati Mama?
Ngapain kamu ke sini?
Masih punya muka kamu berdiri di hadapan saya.
Pergi kamu dari sini.
Mama harus belajar dan berusaha.
Untuk sudi melihat Kamila.
Karena mulai malam ini.
Dia akan tinggal bersama kita.
Dia mau tinggal di sini.
Mama nggak setuju.
Mama nggak sudi.
Anak itu di rumah ini.
Mama nggak izinkan dia tinggal di sini, Pak.
Mama nggak mau.
Ini sudah menjadi keputusan Papa.
Bahwa mulai sekarang.
Kamila adalah bagian dari keluarga kita.
Dan setelah dia melahirkan bayi dia,
Fadil dan Kamila harus segera menikah.
Mama nggak akan pernah mengizinkan mereka menikah.
Setuju atau tidak.
Mama harus menyetujuinya.
Karena ini sudah menjadi keputusan Papa.
Sih?
Perempuan itu boleh tinggal di sini.
Aku
pilih ya atau mama